Inilah aksi seorang guru SMKN 12 Surabaya, Abing Santoso.
Yang mengajak para siswanya menari tradisional di dalam ruang kelas.
Video ini awalnya hanya untuk konten iseng para siswa sambil mengisi jam pelajaran kosong.
Seluruh kegiatan dilakukan di luar jam pembelajaran sehingga tak mengganggu kegiatan sekolah.
Tak disangka, video ini viral setelah diunggah di media sosial.
Bahkan, konten video ini juga diunggah oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim dalam Instagram pribadinya.
Abing Santoso mengaku sengaja mengajak para siswanya menari saat jam pelajaran kelas tengah kosong agar para siswa tidak bosan.
Tari dalam video tersebut merupakan kreasi tari serampat dengan diiringi gending serampat dan gerakan.
Tari Jawa Timuran mulai dari remo yang digabungkan dengan tarian lainnya.
Videonya ini juga diapresiasi oleh sejumlah selebritas.
Bahkan mereka sempat mendapat undangan dari beberapa stasiun televisi.
Biar anak-anak itu nyaman, yang penting anak-anak itu nyaman, aman, dan senang.
Itu kunci dia agar belajar dia itu bisa kreatif, bisa inovatif, dan dia penuh solutif.
Lah intinya gitu. Jadi yang diajarkan di konten itu bukan materi tari, ya, bukan materi tari kurikulum, bukan.
Tari apa kemarin yang di?
Pihak sekolah SMKN 12 sendiri mendorong upaya yang dilakukan guru SMKN 12 ini agar kegiatan belajar mengajar semakin menyenangkan dan tidak membosankan.
Ke depan, kegiatan sekolah akan diisi dengan materi pelajaran sesuai dengan minat dan bakat para siswa.
Seperti menari dan mendalang wayang.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.